Yang kedua, sudah terjalin komunikasi-komunikasi aktif di tataran provinsi, di tataran orang perorangan.
Dan yang ketiga adalah kami menyadari bahwa tentu untuk menjadi kepala daerah harus memiliki 10.
dan karena sudah sepuluh kursi minimal harus memiliki sepuluh kursi minimal untuk mengikuti kursi kursi yang berbeda
Sulit didapatkan oleh Partai Nasdem saat ini.
Maka dari itu kami berharap PKB berkenan dan sudilah kiranya.
Untuk bersama-sama bergabung.
Menerima saya bergabung dengan Partai PKB.
Untuk menunaikan janji-janji saya dengan tentu visi misi yang sudah saya tuangkan.
Dalam bentuk file dan nanti mungkin akan dipelajari oleh Desk Pilkada.
Dan nanti beliau-beliau inilah yang akan menyampaikan ke jenjang vertikal ke atas ya.
Jadi saya berserah diri pada Allah dan saya berikhtiar ini.
Alhamdulillah kalau di tataran ini tadi sudah dikatakan oleh Des Pilkada.
Diterima dengan baik, itu suatu energi positif buat saya.
Dan tentu saja PKB memiliki basis suara yang kuat.
Yang ini tidak bisa kita pungkiri lagi.
Sudah terlihat elektoralnya selalu naik.
Dari tahun 99 sampai sekarang elektoralnya naik dan sudah mengakar.
Dan begitu akrab juga dengan masyarakat Indramayu.
Supaya bisa dilekatkan dengan masyarakat Indramayu secara khusus.